Tepat pada hari lahir Pancasila, PDI Perjuangan meresmikan Rumah Relawan Nasional pendukung Ganjar Pranowo di wilayah Menteng, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Peresmian ini merupakan rangkaian dari strategi yang dilakukan oleh koalisi partai maupun para relawan untuk memenangkan Ganjar Pranowo di Pilpres 2024.
Pemenangan ini berada di daerah Menteng, Jakarta Pusat. Peresmian ini merupakan rangkaian strategi yang dilakukan oleh koalisi partai maupun para relawan untuk memenangkan Ganjar Pranowo di Pilpres 2024.
Ganjar Pranowo menyatakan.
Pendirian Rumah Aspirasi Relawan ini sebagai langkah ikhtiar dan pusat berkumpulnya pengurus partai dan para relawan.
Saat menghadiri peresmian Rumah Aspirasi Pemenangan Ganjar Pranowo, Ganjar percaya diri dirinya akan memenangkan kontestasi Pilpres 2024 mendatang.
Karena mendapat dukungan dari para simpatisan serta para tokoh senior partai.
Dewan Penasehat Sahabat Ganjar Fahlesa Munabari menyampaikan rasa syukurnya melalui pembentukan Rumah Aspirasi.
Ia berharap dengan rumah relawan ini bisa memantik semangat seluruh pihak untuk bergotong royong memenangkan Ganjar Pranowo di Pilpres 2024.
Kami dari DPP Sahabat Ganjar tentu sangat mengapresiasi dan mengucapkan terima kasih yang mendalam atas undangan dari DPP PDI Perjuangan pada kesempatan siang hari ini untuk menghadiri launching atau peresmian dari Rumah Aspirasi Relawan Ganjar Pranowo for Indonesian President 2024.
Dan pada intinya adalah, pada prinsipnya kami di Sahabat Ganjar siap penuh dengan komitmen total untuk memenangkan Bapak Ganjar pada Pilpres 2024.
Yang juga tidak kalah pentingnya ditekankan di sini adalah bahwa kita membutuhkan sinergi dengan sesama relawan-relawan lain yang mendukung Pak Ganjar Pranowo.
Kita tidak bisa bekerja secara sendiri-sendiri.
Fahlesa juga menyampaikan peresmian rumah relawan.
Ganjar ini sebagai momentum yang tepat untuk dapat berkoordinasi dan berkomunikasi.
Mensosialisasikan program kerja dan menjaring suara pemilih untuk pemenangan Ganjar Pranowo.
Saatnya pada saat ini, saya pikir pada momen ini adalah momen dimulainya kita secara resmi untuk berkoordinasi dan berkomunikasi dengan semua stakeholders.
Baik itu relawan, partai politik, dan juga publik secara umum.
Untuk lebih mengeskalasi.
Kegiatan-kegiatan sosialisasi Pak Ganjar Pranowo.
Melalui peresmian ini, Sahabat Ganjar akan selalu berkomitmen dan selalu menjalin kerjasama seluruh pihak.
Maupun yang memiliki visi menjadikan Ganjar Pranowo menjadi Presiden Indonesia selanjutnya.